Berjajarnya puluhan papan bunga pun menyedot
Mudik menggunakan jasa kereta api dinilai lebih praktis dibanding dengan jenis transportasi lainnya.
Bicep sama tricepnya sih kelihatan banget sih dari sini sih.
Sehingga perkara yang menjadikan meresahkan masyarakat itu terlalu panjang.
Kalau jarak tempuhnya sudah lebih dari 1.000 atau 2.000.
So it's an incredibly important area for biodiversity. Seperti kawasan hutan belantara Walpole.
Pas nge-trade ini, nge-trade itu, dapet ini, dapet itu. First round pick-nya banyak banget. Terus juga.
Menang lawan tim-tim kayak modelan.
Peran suami sangat penting.
Enggak, ceng, ceng, ceng.
Mayoritas penduduk Muslim India di Tebing Tinggi bekerja di bidang perdagangan.
Cuman kan kalau misalnya dia pakai judulnya draft gitu kan.
Tapi Speedy tuh di Indonesia lemot tuh, Ja.
Dia punya style yang bagus, style life yang bagus.
dan lebih penting memberikan fondasi yang lebih baik untuk mencapai balasan dan inklusi yang kuat
Dan dana untuk transisi energi juga.
Dan yang lebih penting lagi menurut saya itu pemenangan perubahan perilaku itu loh.
Sih permasalahan tim-tim gede untuk voting naturalisasi nggak main bukan masalah mereka takut, cuman kan itu bisa dibilang menguntungkan untuk mereka ya nggak sih?
Sempet main deh. Nggak tahu ya. Nurkic tuh ini.
Satu menteri dan dia punya otoritas yang besar.
Gurubuk mainnya anjing.
Tapi tuh orang kalau main yang gak aneh-aneh, bagus, Win.
pembeli beli pembeli beli
Kemudian dalam bahasanya itu ada yang dibuang.